Erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Siau Tagulandang Biaro atau Sitaro, Sulawesi Utara berdampak pada sektor pariwisata di sekitar wilayah Sulawesi Utara.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menyampaikan sudah menerima laporan terkait pembatalan event skala internasional.
Setidaknya ada 2 hingga 3 event internasional yang dibatalkan.
Dengan demikian, kondisi ini tentunya ikut berdampak pada keterisian hotel dan juga UMKM setempat.
Sementara status Gunung Ruang yang saat ini berada di level 4 juga membuat penerbangan ke arah Manado dihentikan.
Karena Gunung Ruang ini sudah di level keempat kalau tidak salah, dan penerbangan sudah dihentikan.
Ini tentunya berdampak terhadap pariwisata di sekitar Sulawesi bagian utara.
Destinasi super prioritas Likupang.
Juga destinasi andalan Bunaken dan beberapa penerbangan yang ke dan dari Manado dihentikan.